Sebuah kuliner tradisional yang tersebar di banyak daerah di Indonesia.
Salah satunya adalah pecel.
Penganan ini identik dengan makanan berisi aneka sayuran yang diberi bumbu kacang.
Ada beberapa variasi jenis pecel berdasarkan lokasinya.
Dalam jagat kuliner Nusantara.
Beda daerah, beda pula rasa, isian hingga penyajiannya.
Tidak perlu jauh-jauh ke tempat asalnya.
Jakarta punya tempat makan dengan menu pecel yang bisa jadi referensi untuk sarapan atau makan siang Anda.
Berada di kawasan Kembangan, Jakarta Barat,
Pecel Madiun Buminah jadi lokasi kulineran saya pagi ini.
Warung sederhana yang berlokasi tepat di persimpangan Taman Meruya Ilir ini.
Menjual pecel khas Madiun beralaskan daun jati.
Dengan warna-warni berupa bayam, daun ubi, selada air, kacang panjang, toge lamtoro hingga bunga turi.
Tidak lupa serundeng dan bumbu kacang berbumbu bawang putih, kencur, daun jeruk, dan cabai rawit.
Campuran kacang tanah ditumbuk setengah halus sebagai ciri khasnya.
Dalam sehari, Laminah sang penjual pecel
Menambahkan cabai rawit sebanyak hampir 1 kg pada 2,5 kg kacang tanah.
Terbayangkan bagaimana pedasnya pecel ini.
Berkat rasa dan keunikan sajiannya, pecel daun jati ini tidak pernah sepi peminat.
Saking ramainya, pecel di warung kaki lima ini laris dalam waktu 3 jam.
Mulai jam 6 hingga 9 pagi.
Soalnya rasa bumbu kacangnya itu enak banget medok.
Terus sayurannya kalau buat sarapan lumayan buat nutrisi kita kan sebelum kerja.
Sumatera Barat juga punya pecel khas namanya pical.
Di Jakarta, pical bisa ditemukan di salah satu rumah makan di kawasan Bendungan Hilir.
Rumah makan ini menyajikan pical dengan menggunakan ketupat, mie kuning, dan sayur berupa irisan kol mentah.
Rebusan kacang panjang, daun singkong, dan pepaya muda.
Kuah kacang juga ditambahkan sebagai sausnya.
Kalau dari segi tampilannya memang dari sayurannya hampir mirip sama pecel-pecel yang ada di Jawa.
Tapi kalau di sini pakai kerupuk yang warna pink ini dan juga ada mie kuningnya.
Ini mie kuningnya nih. Tuh. Jadi lebih lengkap.
Bumbunya, kalau saya bilang sih lebih encer dan rasanya tuh tidak terlalu manis.
Plus bumbu rempahnya tuh kuat banget, kerasa banget.
Berbeda dengan rendang atau menu lainnya di rumah makan khas Minang,
Di Jakarta, pical tergolong jarang ditemukan.
Untuk menjaga keotentikan rasanya, kedai makan ini selalu menjaga cita rasa asli Sumatera Barat.
Demi menarik konsumen.
Kalau pecel Padang itu ada mie kuningnya.
Agak lebih pedas.
Agak lebih pedas dan tidak pakai kencur.
Tanpa menggunakan lauk tambahan, pical tergolong mengenyangkan.
Dan cocok dikonsumsi bagi konsumen vegetarian maupun vegan.
Berada di kawasan Kalibata, kedai pecel pincuk khas Jawa Timuran ini menjual aneka sayur.
Dengan guyuran sambal kacang.
Dalam bahasa Jawa, pincuk artinya daun pisang yang dikerucutkan dan.

Olahan sambal kacang terbuat dari kacang tanah, bawang, kencur, cabai, daun jeruk, dan gula merah.
Tidak lupa menambahkan rempeyek kacangnya.
Pecel ini khas dengan saus kacang bertekstur kasar.
Jika sayur saja tidak cukup, ada lauk pauk teman menyantap pecel.
Saya makan ini namanya adalah pecel khas Malang.
Kalau dari segi rasa, ada rasa manisnya, ada rasa asin, gurih.
Dan juga ada aroma-aroma jeruk nipis.
Jadi wanginya makin seger.
Dan juga yang paling khas dari nasi pecel Malang itu biasa ditambahin dengan mendol.
Mendol ini terbuat dari tempe yang sudah didiamkan agak lama.
Baru dibentuk, dihaluskan, dibentuk seperti perkedel.
Walaupun bentuknya udah nggak kayak perkedel, tapi ini rasanya enak, gurih.
Rasa manis serundeng berpadu dengan aroma kemangi dan bumbu kencur.
Menambah cita rasa pecel khas Malang.
Ya, bumbunya ini yang pasti mewakili bumbu Jawa Timur.
Cuman saya sukanya ini kan tidak terlalu manis.
Untuk Anda yang ingin menikmati makan siang mengenyangkan dengan menu makanan sehat,
Kuliner pecel bisa jadi solusinya.
Indrayani Laksmi, Andra Anhar, Jakarta.